Seorang perempuan paruh baya tiba-tiba terkapar di jalur mudik Pantura Kabupaten Cirebon dan membuat petugas panik.
Petugas sempat mengira ia adalah korban tabrak lari.
Namun ternyata kejadian ini sekedar sandiwara untuk mendapatkan uang.
Perempuan parubaya yang terkapar di pinggir jalur Pantura di Plered, Kabupaten Cirebon ini membuat petugas yang berada di pos Pam Plered berhamburan.
Saat memberikan pertolongan, petugas juga sempat panik lantaran ibu ini kejang-kejang dan nafasnya terengah-engah.
Sementara dari kondisi fisiknya, korban hanya menderita luka lecet di bagian kaki.
Petugas kemudian mengevakuasi korban ke dalam pos.
Beberapa anggota polisi wanita berusaha menenangkan korban, namun tiba-tiba korban meracau seperti orang kesurupan.
Peristiwa ini pun menyita perhatian warga sekitar.
Tiba-tiba. Bukan pengendara motor atau?
Salah seorang warga mengaku mengenali ibu ini.
Korban diketahui merupakan tunawisma yang kerap berkeliaran dan meminta-minta di Pasar Weru, Kabupaten Cirebon.
Menurut warga, ia juga kerap berpura-pura sakit agar warga merasa iba.
Mengetahui modus si ibu, petugas pun menggiringnya agar menjauhi jalanan.
Hairudin Imawan, Cirebon.